Beragam nuansa apik khas Tionghoa dan juga pertunjukan barongsai.
Memeriahkan perayaan Imlek di Thamrin 10 Jakarta pada Sabtu sore.
Pengunjung juga dapat berfoto di beragam spot bernuansa Imlek.
Dan pastinya juga menikmati kuliner Chinese food yang ada di sana.
Beragam ornamen seperti lampion dan pernak-pernik berwarna merah.
Menghiasi wilayah Thamrin 10 Jakarta.
Pengunjung juga dapat melihat atraksi barongsai yang menari dan berkeliling menyapa para penonton.
Setidaknya ada 18 pedagang yang menjajakan kuliner khas Tahun Baru Cina.
Yang dapat Anda nikmati di sini.
Ya, selanjutnya masih tentang kuliner di Thamrin 10 Jakarta.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Vinanda Rahmaulida di sana.
Selamat sore Vinanda.
Kira-kira sudah coba makanan apa saja dan apa sih yang menarik wajib dicoba di sana?
Selamat sore, Mevri.
Kalau tadi saya berbicara mengenai makanan.
Sebetulnya banyak sekali makanan yang dijajakan di wilayah Thamrin 10 Jakarta ini.
Yang tentunya juga ini cukup khas sekali dengan nuansa Tahun Baru Cina.
Atau yang sering kita katakan dengan Tahun Baru Imlek.
Nah, kalau makanannya.
Memang tadi saya sudah hanya sedikit yang baru saya coba.
Ini seperti ada makanan cakwe, kemudian juga tadi saya melihat ada dimsum.
Ada bakmi, ada cuimi, ada bihun.
Dan juga tentunya yang menjadi salah satu makanan khas Imlek ini adalah lontong cap gomeh.
Dan beberapa memang kalau tadi saya mengitari wilayah kawasan Thamrin 10 ini.
Ada sekitar kurang lebih ada 18 pedagang yang menjajakan kuliner khas makanan Tionghoa.
Yang sangat bernuansa Imlek ataupun tahun baru ini.
Dan juga pengunjung yang datang ke sini.
Memang dapat duduk di beberapa tenda tenda dan juga wilayah yang memang sudah dikhususkan untuk wilayah kuliner.
Nah, kalau tadi saya juga berjalan dari depan pintu wilayah Thamrin 10 ini.
Hingga ke wilayah area kawasan Tamrin 10 ini memang kalau melihat banyak sekali ornamen-ornamen.
Yang sangat khas nuansanya dengan Tahun Baru Imlek.
Seperti warna-warna merah, kemudian juga ada lampion-lampion yang berjajar di mengitari sekitar wilayah kawasan Thamrin 10.
Dan tentunya ini menjadi salah satu spot yang cukup menarik.
Bagi pengunjung nih yang akan datang ke wilayah Thamrin 10 ini karena dapat bersuah foto dan juga mengunggah fotonya nanti.
Karena spot-spotnya ini memang cukup instagramable dan juga sangat-sangat menarik untuk dijadikan sebuah destinasi untuk berfoto bagi para pengunjung.
Dan tadi juga Mayfrey, kami juga sempat melihat di sini juga ada pertunjukan barongsai.
Yang memang pertunjukan barongsai ini sangat-sangat khas ya.
Kalau kita melihat setiap tahun ada perayaan Tahun Baru Imlek, ini memang barongsai akan
Jadi salah satu pertunjukan yang ditunggu-tunggu oleh masyarakat.
Karena tadi juga kalau yang menarik kita melihat di sini di wilayah Thamrin 10 ini barongsai juga tidak hanya berada di satu spot saja.
Tapi juga mengelilingi para pengunjung yang ada di sekitar wilayah Thamrin.
Sehingga di beberapa titik ini penonton ataupun juga pengunjung yang ada di sini juga dapat mendokumentasikan barongsai barongsai yang memang menari.
Tadi di wilayah Tamrin 10 tadi kalau saya melihat memang ada dua barongsai, tapi tidak hanya sore hari ini saja.
Mevri, karena nanti hingga malam hari, hingga pukul 10 malam nanti masih akan ada lagi pertunjukan-pertunjukan barongsai yang akan ditampilkan di wilayah Thamrin 10 ini.
Nah, kalau kita berbicara juga mengenai apa saja sih sebenarnya yang menarik yang bisa dilakukan pengunjung jika berkunjung ke Tamrin 10 ini.
Yang pertama tentu kita akan menikmati beragam kuliner khas yang ada di sini.
Jadi kalau pengunjung yang datang ke sini bisa sambil duduk, kemudian juga menikmati dengan santai kuliner-kuliner yang dijajakan di sepanjang wilayah Thamrin 10 ini.
Dan juga menikmati live music yang seperti.
Saat ini juga sedang kita dengarkan di sini bersama.
Dan nanti malam ini akan ada pertunjukan barongsai sekitar pukul 7 malam ataupun pukul 8 malam nanti.
Ini pengunjung dapat kembali lagi ke wilayah area Thamrin 10 untuk melihat pertunjukan barongsai.
Nah, jika Anda tertarik ataupun ingin berkunjung ke wilayah Thamrin 10 ini, memang tidak ada lahan parkir yang disediakan di wilayah Thamrin 10.
Jadi jika Anda menggunakan kendaraan pribadi, ini juga dapat memarkirkan kendaraannya.
Baik roda 2 ataupun juga roda 4.
Ini di wilayah Jakarta Teater ataupun juga di wilayah Sarina.
Jadi memang disarankan jika ingin berkunjung ke Thamrin 10 dapat menggunakan moda transportasi umum karena jaraknya jauh lebih dekat.
Jadi jika Anda menggunakan kereta MRT ini dapat turun di dekat stasiun Bundaran HI.
Kemudian berjalan ke wilayah Tamrin 10 ini sekitar 900 meter.
Dan menggunakan KRL ini juga dapat turun di sekitar wilayah Sudirman ataupun juga di stasiun Tanah Abang dengan.
Moda transportasi lainnya untuk menuju ke Tamrin 10 ataupun juga dengan alternatif untuk berjalan kaki.
Dan juga ini juga bisa dilewati oleh Transjakarta.
Nantinya jika pengunjung ingin berkunjung dan juga menggunakan moda transportasi Transjakarta, ini juga dapat turun di dekat halte Sarinah.
Jadi beberapa moda transportasi umum ini juga dapat digunakan di wilayah Thamrin 10.
Jadi tidak usah jauh-jauh Mevri jika memang ingin menikmati suasana ataupun merayakan momen Tahun Baru Imlek ke Tiongkok. Tapi kalau
Berkunjung ke Thamrin 10 ini saja di Jakarta sudah bisa menikmati beragam kuliner khas dan juga dengan nuansa yang cukup kental dengan Tahun Baru Imlek.
Baik, terima kasih banyak.
Laporan Anda sangat menarik sekali, Vinanda.
Setelah dari sini saya akan langsung menuju ke sana.
Nanti kita nonton barongsai bareng-bareng ya di jam 7 ataupun jam 8.
Atau sampai nanti perayaannya masih akan terus berlangsung hingga pukul 10 malam.
Terima kasih banyak, Vinanda.
Selamat melanjutkan tugas Anda.